Sejak 15 Agustus 2022 terhadap terdakwa penembak Brigadir Yosua Hutabarat Richard Eliezer berakhir sudah.
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK mencabut perlindungan terhadap sang justice kolaborator itu.
Diduga usai Eliezer melakukan wawancara di salah satu TV swasta.
LPSK mengaku wawancara eksklusif tersebut dilakukan tanpa persetujuan pihaknya.
Meski LPSK telah mengajukan keberatan ke pihak stasiun televisi.
Nyatanya, wawancara Eliezer tetap ditayangkan.
Pada Kamis malam.
Penghentian perlindungan terhadap Eliezer mengacu pada Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
LPSK menilai pihak Eliezer.
Melanggar aturan dan perjanjian sebagai justice kolaborator.
Atas keputusan tersebut, pihak Richard Eliezer pun angkat bicara.
Roni Talapesi selaku kuasa hukum menyayangkan tindakan LPSK.
Dan membantah kliennya melanggar perjanjian yang disepakati.
Roni mengklaim sehari sebelum wawancara,
Pihaknya telah mengajukan permohonan izin dan LPSK menyetujuinya.
Saya menelpon langsung kepada salah satu komisioner.
Wakil Ketua LPSK.
Yang disampaikan oleh pihak LPSK adalah.
Asal yang bersangkutan atau Richard Eliezer setuju.
Meski sudah tidak lagi mendapat perlindungan fisik.
Richard masih tetap mendapat hak justice kolaborator.
Yang telah dikabulkan oleh majelis hakim saat pembacaan vonis pada Februari lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.